Kita beralih ke informasi lain, TNI berhasil membebaskan sejumlah desa di distrik Tembagapura yang dikuasai oleh kelompok bersenjata.
Ya, dan dalam operasi tersebut, kelompok bersenjata sempat meninggalkan seorang bayi dalam area konflik.
Pasca pembakaran rumah sakit di Utikini, gedung sekolah dan sejumlah rumah warga di distrik Tembagapura oleh kelompok bersenjata.
TNI berusaha untuk menenangkan warga dan membebaskan sejumlah desa yang dikuasai kelompok bersenjata tersebut.
Mengutip siaran pers Kapendam 17 Cendrawasih Kolonel Muhammad Aidi.
TNI berhasil menyelamatkan seorang bayi yang ditinggalkan kelompok bersenjata di area konflik.
Momen penyelamatan bayi dimanfaatkan oleh kelompok bersenjata untuk melarikan diri.
Seluruh warga selamat, namun satu prajurit TNI, Pratu Vicky Rumpasium, gugur dalam kontak senjata.